Minggu malam 5 Maret 2023, korban kebakaran depo Pertamina RW 09 Kecamatan Koja, Rawabadak, Jakarta Utara.
Mulai berpindah lokasi ke pengungsian terdekat dari TKP kebakaran.
Salah satunya di Jalan Tanah Merah Bawah RT 12 RW.
Hal ini dilakukan untuk memudahkan pendataan dan monitoring warga sesuai RW.
Berdasarkan keterangan Ketua RW 9, Abdus Syakur.
Sebanyak 60 rumah dari total 300 rumah yang terbakar berada di RW 9.
Terdapat 20 hingga 30 warga yang mendiami pengungsian ini.
Dan terdiri dari orang dewasa hingga anak balita.
Pasokan makanan dan pakaian cukup terpenuhi.
Namun mereka masih membutuhkan hal lain seperti popok anak dan lansia.
Peralatan sekolah, dan kebutuhan pendampingan psikologis.
Baik untuk anak maupun orang dewasa.
Kan sih kami butuhnya itu alat-alat sekolah ya, Bu.
Karena kan ada beberapa tetangga kami itu yang anaknya bersekolah.
Tapi kan namanya rumah hangus, jadi ya semuanya nggak kebakar.
Dari seragam, dari sepatu, dari tas sekolah gitu, semuanya terbakar.
Masalah terapi trauma healing kita belum.
Belum dari pemerintah, dari anak-anak, remaja, dewasa, atau ibu-ibu, atau bapak-bapak, enggak, belum.
Di sisi lain, warga juga membutuhkan kepastian terkait tempat tinggal ke depannya.
Kalau mengenai masalah tempat tinggal sih, kami kan emang udah jadi warga sini.
Dan menetap di kampung sini sih harapan kami sih pengen gitu.
Rumah tersebut dibangun karena kami sih emang benar-benar betah lah di sini gitu.
Karena di mana lagi kita bisa punya rumah gitu.
Karena kan rumah yang udah kita bangun, udah mengeluarkan biaya sangat besar gitu.
Dan bagi kami itu ya itu apa sih, harta kami lah itu.
Jadi pengennya kami sih pengen dibangun lagi lah gitu.
Pencarian barang berharga dan pembersihan puing-puing rumah masih dilakukan.
Penjagaan pun dikerahkan oleh TNI Angkatan Darat dalam hal keamanan rumah warga.
Ada sebagian yang masih mencari barang-barang berharganya.
Barangkali masih ada yang bisa diselamatkan. Gitu.
Saat ini TNI Angkatan Darat membuat posko di sana dalam rangka pengamanan aset-aset warga yang ditinggal.
Belum ada sih, cuma memang saking banyaknya orang, takutnya ada yang tidak bertanggung jawab itu mengambil barang.
Barang yang di sini itu aja.
Pencarian korban kebakaran sudah dihentikan.
Namun, identifikasi jenazah masih dilakukan hingga 5 Maret 2021.
Berdasarkan informasi dari posko pengungsian.
Terdapat total 19 jenazah korban kebakaran dan baru 3 di antaranya yang teridentifikasi.